Selanjutnya dari Jakarta, sebuah kapal motor milik TNI.
Tenggelam di perairan Kepulauan Seribu pada Senin siang.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Video amatir ini memperlihatkan proses evakuasi kapal komando milik TNI.
Dan para penumpang yang berada di dalam kapal.
Berusaha menyelamatkan diri dengan berenang.
Ada sebanyak 65 penumpang yang berada di dalam kapal KMC AD.
165 atau 1605 ini berhasil dievakuasi ke kapal lain.
Kapal motor milik TNI ini dalam perjalanan menuju Pulau Pramuka di Kepulauan Seribu.
Dan tenggelam pada pukul 11 waktu Indonesia Barat pada Senin siang.
Para penumpang kapal telah dibawa ke Rumah Sakit Kepulauan Seribu.
Dan hingga Senin sore, pihak TNI belum memberikan keterangan terkait dengan tenggelamnya kapal tersebut.
Dan kita sudah tersambung.
Lewat sambungan telepon dengan Kepala Penerangan Kodam Jaya,
Selamat sore, Mbak Puspa.
Bang Kristo, belum ada konfirmasi mengenai penyebab.
Tapi kronologinya tadi siang seperti apa, Bang?
Oke, jadi perlu kita sampaikan di sini bahwa memang benar terjadinya musibah tenggelamnya kapal motor cepat KMC AD.
Pada kurang lebih pukul 11 lewat 10 di perairan Kepulauan Seribu.
Dalam rangka mengangkut personil kita yang akan membantu pelaksanaan kegiatan bakti sosial TNI di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu.
Kebetulan kapal ini berangkat bersama dengan kapal KMC AD.
Mengangkut personil kita seluruhnya berangkat ke Jakarta kurang lebih pukul 07.00.
Semua prosedur sudah kita lakukan, termasuk pengecekan kondisi kapal dan kondisi cuaca, tidak ada kendala.
Setelah berlayar 4 jam pada kurang lebih pukul 11.
Kapal mengalami mati mesin.
Kemudian kita melakukan proses evakuasi personel.
Memindahkan personel dari KMC AD 1605 ke KMC AD 04.
Tapi pada saat proses evakuasi tersebut memang cuaca tidak baik dan memang gelombang sedang tinggi.
Sehingga menghantam kapal dan kapal menyebabkan kapal KMC AD 1605 ini tenggelam.
Sampai saat ini semua personil yang menumpangi kapal tersebut dalam keadaan aman di Pulau Pramuka.
Kebetulan kita memiliki posko di sana.
Dalam kegiatan bakti TNI tadi, sehingga tidak ada masalah dalam hal ini.
Semua dalam keadaan aman, Mbak.
Oke, Bang Kristo, ini kalau dari waktu ketika mesin dikatakan mati atau dinyatakan mati.
Sampai dengan kapal itu tenggelam, berapa lama jaraknya, jedanya?
Ya, kurang lebih sekitar 20 sampai 30 menit ya Mbak ya, jadinya proses itu.
Jadi mulai dari mati mesin, kapal terapung-apung.
Kemudian kita meminta bantuan dari kapal KMCAD 0415 ini untuk pemindahan personil.
Karena memang personel-personel ini harus menuju sampai kepada Pulau Pramuka.
Oke, kemudian ada sekitar lebih dari 60 korban begitu kabarnya?
Dibilang korban, bukan korban, tapi 60 penumpang, Mbak.
Penumpang yang akhirnya sudah dievakuasi, kabarnya sekarang seperti apa, Bang?
Semua dalam keadaan sehat, mereka ada di Pulau Pramuka.
Sudah ditangani oleh tim kita yang memang tim pendahulu sudah ada di sana.
Kebetulan memang peralatan perlengkapan yang akan kita gunakan dalam rangka kegiatan bakti sosial TNI.
Sudah kita kirimkan sejak hari Jumat yang lalu, Mbak, di Kepulauan Pramuka tersebut.
Jadi sudah tidak ada barang bantuan atau bahan bantuan yang memang tersedia di kapal tersebut ya.
Kemudian evakuasi bangkai kapal sudah ada jadwalkah atau rencanakah?
Sementara ini kita biarkan tim investigasi bekerja secara teknis.
Nanti apakah saran-saran dari tim investigasi ini kapan harus bangkai kapal dievakuasi.
Atau bagaimana tindak lanjutnya, kita menunggu dari tim investigasi teknis nanti, Mbak.
Para korban atau yang sudah dievakuasi tadi ini dibawa ke rumah sakit mana saja, Bang?
Ya, sementara ini kita standby kan atau kita dirawat di posko kita yang ada mendapat pengobatan.
Bukan pengobatan sih sebenarnya, hanya mengadakan pengecekan kesehatan kalau memang ada yang terganggu.
Karena memang tidak ada hal hal yang parah dari kondisi personel ini.
Kebetulan personel personel kesehatan kita semuanya sudah standby di Pulau Pramuka dalam rangka kita bakti sosial tadi.
Sehingga sudah ditangani oleh tim kita di sana.
Kapal tersebut buatan tahun berapa, Bang? Kalau boleh tahu.
Saya sendiri belum menguasai spesifikasi teknisnya dibuat tahun berapa, tapi yang jelas kapal dalam keadaan baik dan layak jalan.
Pada saat sebelum berangkat pun kita sudah mengadakan pengecekan terhadap kondisi kapal, kondisi cuaca, semuanya layak untuk berjalan.
Hanya kita tidak tahu karena perubahan cuaca begitu cepat, kemudian setelah berlayar 4 jam tiba-tiba terjadi kendala mati mesin tersebut.
oke tapi prosedur untuk berjalan
Oke, tapi prosedur untuk penumpang sendiri sudah dilakukan begitu dari saat naik pesawat menggunakan pelampung dan segala macamnya?
Ya, semua prosedur keamanan, security brief sudah kita sampaikan sesuai dengan protap yang berlaku sebelum berangkat, termasuk pengecekan kapal oleh awak kapal sudah kita lakukan.
Semua itu langkah-langkah yang sudah kita sampaikan dan kita lakukan itu, hanya kita juga tidak tahu kenapa, makanya biarkan tim investigasi teknis ini bekerja.
Untuk meneliti kenapa.
untuk meneliti kenapa setelah empat jam kapal mengalami gangguan tadi mbak
Oke, baik, saya koreksi kembali, ini kapal motor TNI AD yang tenggelam. Terima kasih Bang Kristome Sianturi atas informasi Anda.